Di dunia, panas bumi merupakan alternatif terbarukan yang tidak bergantung dengan kondisi iklim maupun cuaca.
Untuk memenuhi kebutuhan energi manusia dan juga industri.
Untuk itu Pertamina Geothermal Energy terus berupaya memaksimalkan penyediaan dan juga penggunaan energi yang bersih dan energi yang ramah lingkungan ini.
Dalam pergelaran layanan informasi dan investasi energi baru dan terbarukan yang berlangsung di ICE BSD Tangerang 12 sampai dengan 14 Juli 2022.
Pertamina Geothermal Energy berambisi mengembangkan proyek energi baru dan terbarukan di Indonesia, bahkan dunia.
Saat ini, PGE mengelola 13 wilayah kerja panas bumi dan satu wilayah kerja penugasan dengan kapasitas terpasang sebesar 1.800.
7 MW dengan rincian sebanyak 672 MW dikelola sendiri dan 1.205 MW melalui operasi bersama.
PGE menargetkan penambahan kapasitas produksi yang dikelola sendiri menjadi 1 gigawatt dalam 2 tahun mendatang.
Direktur Utama Pertamina Geothermal Energy Julfi Hadi mengatakan Indonesia negara yang sangat efektif sebagai penghasil energi terbarukan ini karena sudah dimiliki sejak lama.
Indonesia adalah negara volcano, ya, jadi tentunya Indonesia adalah negara geothermal, energi terbarukan yang paling efektif sebenarnya kalau di develop di Indonesia adalah geothermal.
Dan geothermal itu adalah energy base load.
Jadi PGE sekarang install capacity sekitar 670 mega. Ya. Kita ada 700 mega lagi upside yang harus dijalankan. Dan 700 mega ini adalah prospek-prospek yang sangat baik.
Target penambahan kapasitas produksi ini akan didukung dengan melakukan optimalisasi teknologi yang lebih efektif.
Di antaranya dengan cara mengoptimalkan produksi sumur-sumur yang sudah beroperasi dengan memanfaatkan teknologi binari sehingga kapasitas produksi lebih optimal.
Dan agar target dalam 2 tahun tercapai 1 gigawatt.
Hal ini tentu saja menjadi tantangan tersendiri bagi pengembangan potensi panas bumi di Indonesia.
Jadi tantangan PGE sama seperti tantangan IPP lainnya adalah commerciality, Pak. Commercial dari proyek-proyek itu.
Jadi Perpres sudah keluar, ya, Perpres tarif dari geothermal sudah keluar yang harus didukung.
PGE insya Allah fokus untuk membuat Perpres ini workable.
Tadi yang saya bilang, dengan teknologi, dengan cost dari megawatt per US dollar yang ada sekarang harus diperbaiki.
Di mana dengan cost yang sama.
Megawattnya akan lebih banyak.
Tadi kita sudah bicarakan teknologi dan itulah tantangan yang ada sekarang.
Untuk itu, Pertamina Geothermal Energy terus berupaya dalam memastikan penyediaan dan penggunaan energi yang bersih dan energi yang ramah lingkungan ini.